Assalamualaikum, Mi. Aduh, maaf, Mi. Pipih teh lagi nganterin barangnya Neng.
Tapi masih lama kayaknya.
Im, kalau masih muda, masih segar, kagak bakal mau sama lu.
Pak, emang rumahnya Mbak Leni jauh ya?
Jauh sih enggak, Mas. Cuma kadang jalurnya aja, jalur macet, Mas.
Sebentar ya, Mbak. Saya tanya Neng Ani dulu.
Kenapa lagi, Mas?
Kata Mbak Leni, saya mau datang besok lagi aja atau mau tetap nunggu?
Soalnya jalanannya masih macet, berhenti.
Nggak bergerak.
Ya ampun mas, mas. Yang namanya berhenti itu artinya nggak bergerak, Mas.
Aduh, Mas ini ada-ada aja deh.
Gimana ya, Kang? Kalau besok lagi keburu ada yang beli barangnya.
Iya, Kang Tisna tunggu atuh.
Kang Tisna ada urusan lain.
Ya udah tuh, Kang Tisna tunggu sebentar lagi ya.
Iya, ya udah, makasih ya Kang Tisna.
Aduh, sakit, Be.
Udah, lu diem aja di sini.
Tunggu tukang urut.
Kalau.
Lu pulang, lu mesti jalan lagi.
Sampai sakit deh lo.
Nanti siang menantu saya datang, Ji.
Tisna jadi bawa bini tinggal di sini.
Dia mah pinter masak, Ji.
Tempe aja bisa diolah macem macem.
Dari mulai disayur, dibacem, digoreng.
Digoreng kering tipis-tipis pakai terigu.
Dibikin menoan, orek tempe.
Pokoknya setiap hari.
Aduh, beda-beda lah.
Lu selama seminggu makan tempe doang.
Erot, dia lagi cerita dari tadi lu celak mulu.
Gue bukannya lat.
Orang si Odi lagi cerita lo celah mulu.
Gantian, sekarang lo yang cerita.
Gue kagak punya cerita.
Ini aja barangnya.
Mau dipanggilin taksi apa angkot?
Gak usah, saya nunggu dijemput.
Ya. Pasti Bu Leni lagi.
Sebentar atuh ya, Mi.
Ya, udah gue jemput dah sekarang.
Istrinya minta dijemput.
Yang mau beli pasti kena macet.
Tisna udah 2 jam nungguin.
Udah nikung urusan gue.
Eh, Pur, dia bukan nikung.
Lo aja yang kagak bisa ditelepon.
Buat apaan, Be?
Buat ganti genteng Ani.
Yang tadi lu jatuhin.
aku belum bisa naiknya
Eh, Bang Harun.
Bu Nur, saya mau ngasih ini.
Kwitansi tanda serah terima rendang di minimarket, Bu.
Wah, sampai nggak ngenalin.
Udah lama gak ketemu.
Perjanjiannya, kalau sampai dengan satu bulan masa kadaluarsanya belum habis,
Kita harus tarik rendang yang lama dan diganti dengan rendang yang baru, Bu.
Kalau saya gimana baiknya saja.
Iya, saya juga begitu.
Kalau begitu.
Saya mau masuk, mau masak lagi.
Kalau begitu saya pulang.
Saya mau ajak dia pulang aja.
Ada di dalam.
Sebentar ya saya panggilkan.
Alia baru pulang sekolah.
Mau pulang juga.
Dianya mau tidur siang.
Bu Leninya sudah datang?
Saya cek dulu ya, Bang.
Uangnya kelebihan 100.000.
Ini buat abang.
Abang tadi kan udah nunggu.
Bapak.

eh apaan ini
Mas Ojak.

Sama.
aku cukup hati pak
adram k sensloak
Ketoprak. Gue apik. Aduh, Man. Sakit.
Bukannya dulu kamu pernah bilang gak suka kue apek? Itu kan dulu, sekarang suka.
Assalamualaikum, Neng Ani.
Waalaikumsalam, Kang Tisna.
Ini buat Kang Tisna. Kan janjinya ongkosnya cuma 25.000, Neng. Kan Kang.
Tisna udah nungguin lama. Makasih atuh, Neng. Aku yang harusnya makasih sama Kang.
Tisna. Soalnya Kang Tisna udah nganterin barang dagangan aku.
Ih, kok gini sih? Kenapa, Neng? Masa kue apa ukurannya beda-beda? Ah, sama kok. Beda, kalau nggak
Percaya, lihat aja sendiri. Coba Bang lihat. Tuh kan beda.
Mih, pas Mimi nyampe, Pipi langsung dapat rezeki, Mi.
Mimi juga kangen sama Pipi.
Eluh, eluh, kamu sudah pulang, Tis.